Saudara Wali Kota Solo yang juga Wakil Presiden terpilih Pemilu 2024, Gibran Rakabuming Raka.
Enggan berkomentar banyak terkait wacana Ketua Umum PSI Kaesang Pangarep maju di Pilkada Solo.
Sementara Wakil Wali Kota Solo justru meragukan putra bungsu Presiden Joko Widodo itu maju di Pilkada.
Gibran bilang, tanyakan langsung kepada sang adik, Kaesang Pangarep, terkait maju atau tidaknya di pilkada.
Berbeda dengan Gibran, Wakil Wali Kota Solo Teguh Prakosa tak yakin jika Kaesang yang merupakan Ketua Umum PSI mau maju di Pilkada Solo.
Selain Teguh Prakosa, nama Kaesang Pangarep juga disebut-sebut jadi kandidat wali kota Solo di pilkada mendatang.
Masa beliau mau jadi wali kota dan ketua partai. Ketua.
Ketua partai cabang, nah itu mungkin.
Lah ketua partai pusat masa di wilayah kan nggak mungkin.